Jika Anda baru tiba di Sragen, Jawa Tengah dari luar kota,
Jangan coba-coba keluyuran atau Anda akan berakhir di rumah angker.
Pemerintah Kabupaten Sragen telah meminta setiap desa.
Menyiapkan tempat karantina khusus bagi para pemudik.
Yang membandel di tengah pandemi COVID-19.
Bupati Sragen Kusdinar Untung Yuni Sukowatilah.
Yang meminta pihak desa menyiapkan rumah kosong.
Untuk mengkarantina paksa para pemudik.
Yang tidak menaati aturan karantina mandiri selama 14 hari.
Salah seorang pemudik, Heri Susanto, menceritakan.
Awal mula dirinya dikarantina di rumah kosong ini.
Dia pun mengaku menyesal tidak menaati perintah karantina mandiri.
Ya, hari Minggu kan anak saya nangis, minta dibeliin.
Itu tenda-tendaan mainan itu, Pak.
Nah, saya itu keluar ke Sragen.
Dicari katanya di mainan di sana.
Tahun Satgas itu ya saya langsung di itu.
Lurah Desa Sepat Mulyono mengatakan.
Ada 3 pemudik yang bandel tidak menaati aturan karantina mandiri.
Sudah tiga orang, yang pertama masuk tanggal 16.
Yang kedua masuk tanggal 18, dua orang.
Jumlahnya ada 3 orang.
Dari Kalimantan, Lampung, Jakarta.
Menurut pihak desa, rumah karantina tersebut memang
Sudah lama tak dihuni orang sehingga memiliki kesan angker.
Bagi warga sekitar.
Kartika Bagus, Sragen, Jawa Tengah.